Dinilai melukai hati santri dan kiai di Indonesia.
Sejumlah orang yang tergabung dalam Solidaritas Santri menggugat.
Menggeruduk kantor DPP Partai Persatuan Pembangunan di Menteng, Jakarta Pusat, Senin siang.
Mereka meminta agar Ketua Umum P3 Suharso Monoarfa meminta maaf secara terbuka.
Kepada seluruh santri, kiai, dan pesantren se-Indonesia.
Dengan membawa sejumlah spanduk.
Massa mengungkapkan rasa keprihatinannya atas pernyataan Ketua Umum P3 Suharso Monoarfa.
Ia menyinggung soal amplop kiai pada saat pembekalan anti korupsi.
Di kantor Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK 15 Agustus lalu. Sehingga penting Bapak Soeharto Monoarfa ulama.
permohonan maaf pertama kepada santri kedua kepada kiai
Adalah meminta atau menuntut kepada Bapak Suharso Monoarfa selaku Ketua Umum Partai P3 ini untuk membuat permohonan maaf pertama kepada santri, kedua kepada kiai.
Meski melalui akun Instagramnya, Mono Arfa telah meminta maaf atas pernyataan tersebut.
Massa mendesak Ketua Umum P3 itu meminta maaf secara terbuka.
Kepada seluruh santri, kiai, dan pesantren se-Indonesia.
Saya akui, ilustrasi dalam sambutan itu sebuah kekhilafan dan tidak pantas saya ungkapkan.
Mestinya ada ilustrasi lain, ada cara lain.
Bukan dengan mengungkapkan ilustrasi yang justru mengundang interpretasi penafsiran yang keliru.
Untuk itu, saya mohon maaf dan mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya.
Ikatan Habib Nahdlatul Ulama atau IHNU mendesak agar Suharso Monoarfa dipecat.
Dari Ketua Umum Partai maupun sebagai Menteri Bappenas.
Atas peristiwa itu, IHNU juga sudah melaporkan Suharso Monoarfa.
Terkait penistaan agama ke kepolisian untuk ditindaklanjuti.